Bagi sebagian orang, membuat mainan model kit merupakan sebuah hobi yang mengasyikkan yang juga membutuhkan kesabaran dan ketelitian.
Tantangan dan keseruan lain dari hobi ini adalah bagaimana membuat mainan model kit ini terlihat lebih realistis lewat teknik pengecatan dan juga proses finishing yang dilakukan.
Bagi penghobi model kit seperti Khairul Umam, merakit bagian-bagian kecil dari mainan model kit ini adalah proses yang sangat membutuhkan ketelitian dan kesabaran.
Selain itu, terkadang tidak semua bagian-bagian tadi presisi saat dipasang sehingga beberapa penyesuaian pun harus dilakukan.
proses yang menjadi favorit pria berusia tiga puluh satu tahun yang banyak diperlukan adalah proses penyelesaian
Yang banyak mengkoleksi model kit kendaraan militer ini adalah proses weathering.
Karena proses yang mengandalkan imajinasi dan kreativitas ini dapat membuat sebuah mainan model kit terlihat realistis.
Kelihatan beneran, kelihatan seperti sudah terpakai, usang, banyak cipratan lumpur, seperti itu.
Bisa dibikin karat, mungkin ada bagian-bagian yang udah kena hujan, dia mulai berkarat, ada karat-karat warna merah-merah.
Orangnya gitu. Bisa cat-cat mengelupas, di-create kita sendiri ya, sesuai kreativitas kita sendiri sebenarnya sih.
Dengan membuat ini. Sebenarnya seperti dengan melukis, kita menciptakan aliran kita sendiri.
Bedanya kalau lukis media kanvas, ini medianya kita adalah miniatur gitu.
Untuk melakukan proses weathering dan pengecatan yang detail, Arul setidaknya membutuhkan waktu 2 hingga 3 hari.
Referensi warna dan motif loreng dari tiap model kit kendaraan militer miliknya juga sebisa mungkin dibuat sesuai dengan kendaraan aslinya.
Arul yang mulai menekuni proses detailing pada model kit sejak 3 tahun yang lalu ini juga memilih dan mencampur cat sendiri.
Demi mendapatkan warna yang pas dan sesuai dengan keinginan.
Semuanya dipelajari secara otodidak.
Jadi jangan terlalu terburu-buru pengen cepat selesai.
Tapi yang penting pelan-pelan aja.

jadi jangan terburu buru pengen cepat selesai

Ada yang dicat dulu baru diamplas sampai ngelupas begitu, ada yang pakai dicat di percikan-percikan cat, ada yang di teknik dry brush, ada yang seperti makeup.
Sebenarnya itu semua tekniknya sangat banyak, tapi tergantung kita sendiri, mana yang kita suka gitu, mana yang kita nyaman dengan teknik itu.
Setelah jadi, semua proses panjang mulai dari merakit hingga finishing tadi pun akan terbayar.
Yang pasti nilainya akan bertambah ketika sudah dirakit, sudah jadi, dan sudah bagus gitu.
Karena memang ada nilai karyanya di situ.
Saya pernah jual dari harga 3 juta, 4 juta.

Bagi Anda yang baru ingin mencoba menekuni hobi ini, tak perlu khawatir.
Karena harga mainan model kit standar ada yang berkisar di angka puluhan hingga ratusan ribu rupiah.
Semakin besar dan semakin detail mainan model kit yang kita inginkan, harganya pun tentu akan semakin mahal.